Terima kasih Anda masih bersama kami.
Hotel terbaik di dunia berada di Indonesia.
Namanya Nihiwatu Resort, terletak di Desa Nihiwatu, Sumba Barat, Nusa Tenggara Timur.
Tempat ini dinobatkan sebagai hotel terbaik dunia tahun ini oleh majalah Travel and Leisure yang berpusat di Amerika Serikat.
Inilah Nihiwatu Resort yang berada di Desa Nihiwatu, Sumba Barat, Nusa Tenggara Timur.
Nihiwatu Resort dinobatkan sebagai hotel terbaik di dunia pada 2016 oleh majalah Travel Leisure yang berkantor di Amerika Serikat.
Tarif menginap villa termurah dipatok 15 juta rupiah pada low season dan 33 juta rupiah pada high season.
Ada pula villa bertarif 250 juta.
Rupiah per malam dengan fasilitas sangat sempurna.
Seperti kolam renang pribadi menghadap ke laut.
Tamu siap dimanjakan oleh pantai berpasir putih yang sangat indah.
Ombak di Pantai Nihiwatu pun dapat digunakan untuk berselancar.
Mendapat julukan terbaik dan terindah membuat pemerintah Kabupaten Sumba Barat terus mengembangkan pariwisatanya.
Kita harus bisa menjaga ya, kepercayaan yang diberikan itu untuk tetap kita jaga.
Mungkin dunia luar sudah tahu, tapi mungkin kita yang berada dalam wilayah negara kesatuan Republik ini belum begitu tahu Nihiwatu itu ada di mana.
Ternyata dia ada di Sumba.
Nihiwatu Resort mempertahankan keberadaan hutan eksotis yang menjadi daya tarik wisatawan asing.
Tersedia pula private resort sehingga privasi tamu terjaga.
Nihiwatu is excellent. It's amazing.
Accommodations. The waves, the
People, the people are incredible. The
Hotel, beautiful, the rooms, the food is delicious.
Delicious, but again, most importantly, the people here are the friendliest, nicest in the world.
Predikat hotel terbaik di dunia memberi kebanggaan tersendiri bagi masyarakat Indonesia.
Maka para pelancong tak perlu lagi pergi ke luar negeri untuk menikmati alam yang indah.
Sebab keindahan itu ada di Pulau Sumba.
Eliazar Balo.
Sumba.